Jurnalis Al Jazeera Yoma Al-Sayed terkejut saat meliput konflik yang terjadi antara Israel dengan kelompok Hamas di jalur Gaza.
Momen itu terekam pada Sabtu.
Saat itu, Yoma sedang melaporkan kondisi yang sedang terjadi dan tiba-tiba saja gedung yang menjadi latar pelaporannya meledak dihantam rudal Israel.
Yoma dan rekannya aman lantaran jarak mereka jauh dari lokasi serangan.
So safely, you can explain to us what were happening. Reuters memberitakan sebuah video beredar memperlihatkan sebuah keluarga Israel disandra oleh kelompok Hamas.
Terlihat sepasang suami istri beserta dua anaknya yang masih di bawah umur berbaring di lantai dikelilingi.
Kelompok Hamas. Pasangan suami istri itu berusaha menenangkan putra-putri yang terus menangis.
Dalam video, anak perempuan menceritakan jika kakaknya yang berusia 18 tahun terbunuh dalam serangan itu.
Buntut konflik Israel-Palestina, sejumlah masyarakat besar membatalkan penerbangan ke Tel Aviv pada Minggu.
Seperti maskapai penerbangan Amerika Serikat United Airlines, Delta Airlines, dan American Airlines telah menangguhkan penerbangan langsung demi keamanan.
Penerbangan akan kembali beroperasi sembari menanti kondisi keamanan membaik.
Bentrokan terbaru antara Israel dan Hamas dimulai pada Sabtu dan terus meluas sampai saat ini.
Kementerian Kesehatan Palestina mengungkapkan hingga Minggu setidaknya 413 warga Palestina tewas, termasuk di antaranya 78 anak-anak.
Sementara korban luka mencapai 2.300 orang.